Dikit banget, dikit banget.
Mbak, TA siapa?
Petugas Direktorat Reserse Kriminal Khusus Polda Jawa Barat.
Melakukan pemeriksaan terhadap artis SC.
Yang diduga terlibat dalam kasus prostitusi online.
Yang sebelumnya turut melibatkan artis TA.
Sc yang juga merupakan model sekaligus selebgram ini.
Diduga terkait dalam kasus prostitusi online terbesar di Indonesia.
Dalam pemeriksaan kali ini, SC mendapatkan 28 pertanyaan.
Dari penyidik tentang keterkaitannya dengan mucikari MR.
Sebelumnya MR telah ditetapkan sebagai tersangka.
Selain SC, polisi juga memeriksa seorang saksi lainnya.
Yang merupakan karyawati bank.
Dia tidak kenal Anola, tapi dia tahu dengan jaringannya. Ya.
Hubungannya dengan Alona seperti apa ini?
Dia dikenalkan oleh temannya.
Untuk Untuk apa, Bang?
Ya, sudah bisa pahami ya. Oh, iya. Apa.
Selain TA dan SC, penyidik memastikan ada seorang artis dan selebgram lainnya.
Yang akan dimintai keterangan pada hari Rabu.
Mereka diduga terkait dengan seorang mucikari MR.
Yang bersama dua mucikari lainnya telah ditetapkan sebagai tersangka.
Dalam kasus prostitusi online terbesar di Indonesia.
Bandung, Jawa Barat.